Kita ingin lakukan untuk nanti. Sebagian besar waktu untuk nanti menjadi terlambat. Dia tidak punya banyak waktu. Beri dia penisilin dan periksa dia setiap setengah jam. Iya, dokter. Halo, Richard. Richard, buka matamu. Kau, aku mengenalmu. Aku pernah melihatmu sebelumnya.
Aku adalah dirimu di masa kecil saat kau berusia 5 tahun.
Jangan takut, aku di sini untuk membawamu dalam perjalanan.
Mata Richard terbelalak kaget. Air mata mengalir dari matanya.
Itu ibuku. Dia terlihat sangat muda. Aku sudah lupa betapa cantiknya dia.
Dan itu aku.
Tiba-tiba ada ketukan di pintu.
Itu adalah tuan tanah.
Aku datang menagih.
Sewa, sudah 3 bulan.
Aku mohon beri aku waktu beberapa hari lagi. Aku.
Tidak, beri aku uang sewa atau keluar dari rumahku. Ini bukan amal.
Aku mohon, tolonglah, hanya beberapa hari lagi. Aku akan mengaturnya.
Tidak, tidak berarti tidak. Keluar sekarang.
Tapi ke mana aku akan pergi dengan bayiku?
Aku tidak peduli. Keluar!
Kau telah bekerja keras untuk membesarkanku melalui banyak hal. Aku.
Ayo, aku ingin menunjukkan sesuatu yang lain.
Kau tumbuh dewasa?
Iya, ikutlah denganku.
Aku.
Richard menemukan dirinya di sebuah taman.
Aku tahu tempat ini. Ini, tunggu.
Itu aku sedang bermain basket di sana.
Wow, lihat aku, begitu muda, begitu energik, begitu penuh kehidupan.
Richard berdiri di sana menyaksikan dirinya yang berusia 9 tahun gagal berulang kali dalam mencoba memasukkan bola ke dalam ring.
Oh tidak, dia menangis.
Seseorang harus memberitahunya bahwa ini bukanlah akhir dari dunia.
Hal-hal yang lebih baik menunggunya.
Tapi aku menyesal tidak mengikuti hasratku untuk main bola basket.
Ayo, mari kita tunjukkan sesuatu yang lain.
Wow, kampusku dan itu aku dengan teman temanku.
Rasanya sudah lama sekali. Ini terasa seperti kemarin.
Kau harus berbicara dengannya hari ini.
Kau harus memberitahunya tentang perasaanmu.
Aku tidak tahu, maksudku.
Itu Debbie. Ya ampun, aku telah melupakannya.
Richard menyaksikan dirinya yang berusia 18 tahun melamar Debbie.
Tapi itu tidak berjalan dengan baik.
Oh, Richard, itu pasti menyakitkan.
Maaf aku tidak ingat rasa sakitnya.
Tapi aku tahu bahwa hal-hal yang lebih baik menantimu.
Tapi aku menyesal tidak memberitahu Debbie bahwa aku tidak melakukan kesalahan.
Tidak ada alasan baginya untuk menghinaku seperti itu.
Aku hanya mengatakan perasaanku.
Ayo, kita harus terus bergerak.
Dunia ini aneh, ya.
Setelah beberapa tahun aku menangisi Debbie, sekarang aku menikahi cinta dalam hidupku, Elisa.
Aku ingat perasaan ini.
Aku minta maaf, tapi dia tidak akan pernah bisa hamil lagi.
Kami kesal hari itu.
Tapi saat dia terluka, emosiku berubah.
kau sangat terkesan
kau tidak bisa jauh
Ah.
Kau seharusnya lebih berhati-hati lagi.
Aku tidak ingin mendengar apa pun lagi.
Aku seharusnya tidak melakukan itu.
Sekarang ketika aku melihat ke belakang, aku melihat kita bisa mengadopsi.
Ayo, mari kita lanjutkan.
Kami semua adalah kau, Richard.
Richard menemukan dirinya dengan dirinya yang berusia 50 tahun di dekat sebuah panti jompo.
Maafkan aku, Ibu.
Aku berharap ada cara lain.
Aku tidak ingin tinggal di sini.
Aku ingin tinggal bersamamu.
Aku berjanji tidak akan menyusahkanmu, sayang.
Bukan itu, Ibu.
Ibu tahu betapa sibuknya aku dan Elisa dengan pekerjaan kami.
Hal ini menjadi sangat sulit dan tidak ada yang merawat ibu di rumah.

Orang-orang di sini sangat baik.
Mereka akan menjaga ibu dengan baik.
Ibu akan bahagia.
Ibu tidak bisa bahagia tanpamu.
Tetapi jika ini yang kau inginkan, maka baiklah.
Kebahagiaanmu berarti segalanya bagi ibu.
Jaga dirimu baik baik.

jangan lupa untuk mencari penyembuhan
jangan lupa untuk mencari penyembuhan
Hahaha.
Apa yang telah kulakukan?
Ibuku, orang yang melahirkanku dan berjuang sepanjang hidupnya untuk memberiku kehidupan yang baik.
Aku menyuruhnya pergi saat dia sangat membutuhkanku.
Ini adalah penyesalan terbesar dalam hidupku.
Seharusnya tidak kulakukan itu.
Aku sangat menyesal, Ibu.
Ayo, kita punya satu perhentian terakhir.
Maafkan aku, Tuan.
Tapi dia sudah tiada.
Sepanjang hidupku aku menyalahkannya karena tidak memberiku ahli waris.
Aku menyesal tidak memberitahunya bahwa keguguran itu bukan salahnya.
Aku menyesal tidak bisa mengatakan padanya betapa aku mencintainya untuk terakhir kalinya.
Sekarang aku lelah mengajakmu berkeliling, Richard.
Sudah waktunya untuk kembali.
Ketika Richard bangun lagi, dia menangis kencang.
Karena seluruh hidupnya, masa lalu yang terlupakan ada di depannya.
Apa yang telah kulakukan?
Aku hanya bisa menyesal.
Aku harap aku bisa memperbaiki, tapi sudah terlambat.
Kau masih punya waktu untuk memperbaiki karmamu.
Dalam waktu singkat.
Kau dapat melakukan sesuatu yang sangat penting.
Semua kekayaanmu, kekayaan hidupmu yang kau tinggalkan, untuk siapa?
Kau dapat memanfaatkannya dengan lebih baik untuk memastikan koreksi karmamu.
Sumbangkan uangmu ke panti asuhan, berkontribusi terhadap pengasuhan anak-anak yatim piatu.
Maka suatu hari Richard lain tidak.
Akan berakhir seperti hidupmu.
Dengan sebuah penyesalan.
Pada saat itu, mata Richard berbinar karena dia mengerti apa yang coba dikatakan oleh kesadarannya.
Richard berbicara dengan para dokter dan meminta mereka untuk memanggil pengacara.
Aku ingin menuliskan wasiatku. Ini adalah keinginan terakhirku.
Richard menjelaskan seperti apa wasiatnya dan segera terwujud.
Dengan air mata kebahagiaan yang mengalir di pipinya, dia menandatangani surat wasiatnya.
Tidak, terima kasih. Kau memiliki jiwa yang hebat.
Kau meninggalkan segalanya untuk kemajuan anak anak di panti asuhan.
Aku salut padamu. Tuhan memberkatimu.
Dan mengatakan demikian, para pengacara pergi.
Air mata menggenang di mata Richard.
Dia melihat ke kanan untuk melihat kesadarannya berdiri di sana, tersenyum.
Aku merasa jauh lebih baik.
Mengapa tidak kulakukan sebelumnya?
Ini koreksi karma.
Karena kau berada di awan sembilan, menjalani kehidupan mandiri.
Kau benar, terima kasih.
Sekarang hatiku terasa sangat ringan.
Itu bagus kalau begitu. Mari kita terbang.
Dan pada saat itu, gelombang pada layar elektrokardiogram menjadi datar.
Para dokter dan perawat bergegas masuk.
Tapi dia sudah tiada.
Richard dipertemukan kembali dengan ibu dan juga istrinya.
Bisa dibilang mereka semua bahagia.
Dan kemudian mereka berbalik dan mulai berjalan pergi.
Tapi jangan berpikir ini adalah akhir mereka.
Karena ini adalah awal dari perjalanan.
saya menarik ingin filemu